Udah, yang penting kan kamu gak apa-apa.
Lagian dia juga udah minta maaf kan?
Oh, aku Lia, tukang somai.
Makasih udah nolongin aku ya.
Aman, Con, aman.
Eyang nggak ada di rumah.
Tapi Eyang jangan sampai tahu kalau kita tadi kebut-kebutan.
Iya, aku juga tahu.
Tenang aja, oke?
Sekarang kita jalan yuk.
Oh, ditungguin di pintu depan, kamu masuk lewat pintu belakang.
Eyang ya.
Kamu tuh ya, Gilang.
Kamu adalah pewaris perusahaan-perusahaan Eyang.
Sampai kapan coba Eyang harus tinggalkan semua kerjaan di perusahaan kita?
Kalau kamu kerjaannya seperti begini terus, nggak bisa gantiin posisi mereka.
Dan ini lagi satu.
Kamu pasti yang ngajak-ngajak selalu cucu saya.
Eyang, udah Eyang jangan marah ya.
Sebab kalau Eyang marah, semakin Eyang marah, Eyang itu semakin cantik.
Gini aja.
Nah, nantinya perusahaan Eyang tuh akan Gilang urus dengan sepenuh hati.
Jadi sekarang Gilang mau ke kamar mau nengok mama.
Mama di mana?
Di tempat biasa.
Oh yaudah, makasih ya, Eyang jangan marah-marah lagi ya.
Kalau ngajak-ngajak cucu eyang lagi.
Berbuat hal-hal yang gak baik.
Pergi kamu. Pergi.
Aku nyusul Gilang dulu ya, Yang ya.
Buat Mama. Tadi aku petik dari kebun.
Terima kasih, sayang.
Sepanjang yang Gilang inget, Mama sama sekali nggak pernah tersenyum bahagia.
Nggak pernah ketawa lepas. Mama selalu murung.
padahal mama senyum
Adapun mama senyum.
Gilang juga masih bisa lihat kesedihan di balik itu.
Papa kan meninggal waktu Gilang masih kecil, kata Eyang, Ma.
Mama pikir itu cuma perasaan kamu aja.

Mama taruh bunga ini di dalam vas dulu ya.
Pokoknya suatu hari nanti aku pasti bakal tahu apa yang bikin mama selalu murung setiap hari.
Dan yang pasti aku harus berusaha untuk bikin mama tersenyum lagi.
Makasih ya, Bu ya. Besok-besok belanja sini lagi, jangan tempat lain ya. Ibu seneng kira utang nggak boleh. Kembalian aja diminta. Nggak apa-apa, ikhlasin aja ya, Bu ya.
Kembaliannya buat saya ya, Bu ya. Makasih.

he he gak apa apa ikhlasin aja ya bu ya kembalian aja mas